Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa merespons peristiwa cekcok antara seorang wanita yang mengaku sebagai keluarga Jenderal Bintang 3.
Dengan politikus PDI Perjuangan Arteria Dahlan di Bandara Soekarno-Hatta beberapa waktu lalu.
Ia mengatakan perkara tersebut saat ini tengah ditangani polisi militer.
Panglima TNI memastikan apabila ada anggota TNI yang terlibat maka akan diproses secara militer.
Namun jika yang terlibat adalah warga sipil, maka kewenangan prosesnya di tangan Polri.
Kita telusuri pihak-pihak yang berada di video itu, dan Komandan Pusat Polisi Militer sudah langsung mulai tadi malam melakukan penelusuran.
Dan tadi pagi sudah langsung berkoordinasi dengan Polres Bandara ya.
Ada Mas ya? Polres Bandara.
Jadi kita sifatnya siap menerima laporan dari dua pelapor.
Ini seandainya ada apakah tekanan, dalam tanda petik tekanan atau apa pun juga yang dikeluhkan dan ingin dilaporkan.
Kami akan proses hukum.
Tapi ya memang kewenangan kami kan proses hukum terhadap anggota militer.
Kalau yang bukan anggota militer, biar masuk proses peradilan umum.